Status kebakaran Lembaga Pemasyarakatan Kelas 1 Tangerang, Banten dinaikkan dari penyelidikan ke penyidikan.
Polisi telah memeriksa 25 orang saksi, termasuk Kepala Lapas Kelas 1 Tangerang.
Kepolisian menemukan indikasi pidana dalam kebakaran yang menewaskan 48 warga binaan pada 8 September lalu.
Benarkah ada kelalaian saat kebakaran terjadi?
Untuk membahasnya lebih dalam, kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Kabag Humas dan Protokol Ditjenpas Kemenkumham,
Rika Aprianti. Selamat sore, Bu Rika.
Selamat sore, Mbak.
Dan ada pakar hukum pidana Universitas Trisakti Abdul Fikar Hajar. Selamat sore, Pak Fikar.
Selamat sore, Mbak.
Oke, Pak Fikar terlebih dahulu, nanti baru saya ke Bu Rika.
Pak Fikar, kepolisian menemukan indikasi pidana dalam kebakaran lapas kelas 1A Tangerang, Banten.
Apakah ini menunjukkan ada kelalaian oknum lapas yang menyebabkan 48 warga binaan tewas dalam kebakaran, Pak Fikar?
Ya, oke. Jadi ada atau tidaknya.
Tindak pidana itu ditentukan pada akibatnya, gitu ya, akibat dan cara terjadinya akibat itu.
Karena itu kemudian kalau ini peristiwanya kebakaran, maka KUHP sudah mengakomodir.
Kalau kebakaran itu dilakukan dengan sengaja, maka dia melanggar pasal 180.
Ancamannya seumur hidup.
Ya, seumur hidup atau 20.
Kalau dia terjadi karena kelalaian atau kealpaan, itu ada ancaman hukumannya 5 tahun.
Jadi kalau ada peristiwa kebakaran yang tidak disengaja, ya, maka ancaman hukumannya 5 tahun.
Tanpa mempersoalkan ada orang mati atau tidak.
Nah, karena itu ya pasal ini memang betul.
Dengan ketentuan pasal 358.
Karena kelalaiannya menyebabkan matinya orang lain.
Pasal 359 itu juga ya ancamannya adalah 5 tahun juga.
Jadi harus bergandeng.
Kalau 359 itu peristiwanya bisa apa saja.
Karena kelalaian seseorang menyebabkan kematian orang.
Nah, kalau mau digandengkan dengan peristiwa kebakaran, maka dia akan cocok dengan pasal 180.
Nah, itu apa namanya tentang apakah peristiwa ini bisa menjerat orang atau tidak.
Karena ya itu tadi, karena ada korban 40 sekian orang mati.
Karena itu peristiwa ini pasti ada sebab-sebab yang apakah itu sengaja terjadi atau memang sebuah kealpaan.
Itu urusannya polisi nanti yang menggali itu.
Artinya nanti kita tunggu hasil penyelidikan ataupun penyidikan dari kepolisian.
Apakah ketidaksengajaan atau memang ada kealpaan.
Nah, Bu Rika, di Jenpas apakah sudah menerima informasi bahwa memang ada dugaan ketidaksengajaan?
Kelalaian, kealpaan petugas jaga saat malam kebakaran terjadi?
Petugas tidak berjaga di selnya dan terlambat datang.
Menit, Bu Rika.
Mbak, dalam kapasitas menunggu ya hasil dari kepolisian ya, sampai saat ini kami masih terus mendampingi.
Tugas kami yang memang sedang mendukung pemenuhan data.
Diperiksa oleh kepolisian.
Kami bekerjasama full untuk segera terjadi kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang, khususnya di Blok C.
Oke, artinya dari Kemenkumham, dari Ditjenpas menyerahkan kepada aparat kepolisian.
Pak Fikar, dengan saksi yang diperiksa sudah 25 orang dan kepala lapas juga diperiksa hari ini.
Indikasinya tanggung jawabnya akan terlihat dilimpahkan oleh petugas di lapangan saja, Pak?
Gini, tanggung jawab itu ada tanggung jawab sosiologis, tanggung jawab politis, dan tanggung jawab yuridis gitu.
Secara politis, secara sosiologis, maka dari atas tuh Menteri Kehakiman, Dirjen, ya, kemudian kepala lapasnya itu bertanggung jawab secara politis dan sosiologis gitu.
Tetapi secara yuridis itu hukum pidana itu menempatkan.
Ya, orang yang langsung bertanggung jawab terhadap terjadinya peristiwa itu.
Dialah yang akan harus bertanggung jawab secara yuridis gitu.
Nah, apakah tanggung jawab dia akan dipikul oleh satu orang atau sebenarnya dia sudah berkali-kali meminta.
Umpamanya ada perubahan di sel itu, ada perbaikan dan sebagainya, tapi umpamanya atasannya tidak menggubris gitu.
Maka kalau menurut hukum pidana itu bisa nyambung tuh ya dengan ada penyertaan gitu.
Ya, mestinya sudah diperbaiki, udah minta berkali-kali supaya diperbaiki, tapi enggak juga gitu.
Sampai kemudian terjadi musibah kebakaran ini.
Yang kemudian nanti polisi bisa mengolah apakah orang yang langsung bertanggung jawab pada hari itu ditempatkan sebagai tersangka.
Tetapi juga atasannya umpamanya.
Yang pernah dilaporkan bahwa ini harusnya sudah diperbaiki tetapi tidak diperbaiki.
Nah, itu nanti akan diolah oleh kepolisian.
Itu namanya kalau di dalam hukum itu penyertaan.
Bu Rika, apakah sebelumnya dari pihak Kalapas kelas 1 Tangerang, Banten sudah pernah menyampaikan ke Ditjenpas
Bahwa ada keluhan ataupun masukan agar segera diperbaiki sistem instalasi listrik di sana dan juga sistem keamanan di sana?
Artinya sudah ada beberapa kali komplain.
Dari bawah ke atas gitu, Bu Rika.
Nah, ini kan sebenarnya terkait anggaran ya, Mbak. Selain
Kelas 1 Tangerang, banyak juga lapas lain yang memang harus diprioritaskan.
Lakukan pemenuhan sarana prasarana.
Kan kami meyakini dilakukan ya.
Tapi memang jadi evaluasi bukan hanya di Lapas Kelas Tangerang, tapi lapas terkait dengan instalasi dan hal-hal yang terkait.
Yang dapat mengganggu.
Keamanan dan ketertiban di lapas dan rutan.
Dan ini sudah berjalan sejak tanggal 8.
Sudah langsung dievaluasi, sudah langsung diarahkan.
Melakukan dan HAM.
Dan beberapa sudah berproses.
Ada juga yang bahkan PLN-nya sendiri yang.
Datangi lapas untuk mengecek.
Instalasi listrik di masing-masing lapas.
Di Lapas Kelas 1 Tangerang.
Bu Rika, evaluasi di Jenpas apakah perlu ada pertanggungjawaban sosiologis dan juga politis?
Seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Abdul Fikar.
Bukan hanya pertanggungjawaban yuridis.
Petugas di lapangan begitu ya?
Ini mulai dari kejadian.
Sampai dengan saat sekarang.
Berkantor di Lapas Kelas 1 Tangerang.
Bukan hanya sekedar berkantor.
Ini dalam artian.
Ini untuk menjalankan.
Langkah-langkah pasca terjadi.
Namun yang lebih penting lagi.
Saat ini memang.
Yang korban meninggal ada 48 orang.
Yang sudah teridentifikasi itu ada 25 orang.
Yang masih dirawat.
Di rumah sakit itu ada 3 orang.
Dan yang tidak dihantarkan.
Sampai dengan pemakaman itu.
Ada 21 orang.
Ini bagian dari.
Pertanggungjawaban kami.
Pertanggungjawaban moral kami.
Terkait dengan pemulasaran.
Sampai dengan pengantaran jenazah.
Sampai dengan pemakaman.
Itu dilakukan oleh.
Tim tim gabungan Kementerian Hukum HAM.
Dan semua anggaran.
Menjadi beban kami.
Kementerian Hukum dan HAM.
Selain memang di.
Sebagai wujud keprihatinan kami.
Sebesar 30 juta.
Selain itu juga kami sedang melakukan recovery.
Dari Blok C2 itu sendiri.
Segera bisa dipergunakan.
Uang 122 yang bisa dipergunakan.
Harus segera di.
Sisa dari warga binaan 122 orang ini.
Kami tempatkan di 4 blok.
Yang memang kapasitasnya hanya.
Untuk orang.
Sudah ada pertanggungjawaban.
Dan juga psikologis tadi.
Yang disampaikan oleh.
Tapi Pak Fikar.
Menelisik lebih dalam.
Menyidik lebih dalam.
Petugas di lapangan saja.
Ataupun menyelidik lebih dalam lagi.
Siapa yang harus bertanggung jawab begitu?
Itu hanya bisa masuk ke.
Tanggung jawab yuridis.
Ada yang namanya.
Konsepsi tentang dader.
Atau konsepsi tentang pelaku.
Itu tidak hanya.
Orang yang melakukan.
Dan orang yang membantu.
Konsep tentang penyertaan itu.
Sebenarnya itu tadi.
Kalau sudah diminta.
Atasan tidak memperbaiki.
Secara hukum pidana.
Konsepsi tentang penyertaan itu.
Tidak hanya orang yang bertanggung jawab.
Pada hari itu.
Atau kepala lapas.
Atasannya itu bisa.
Pertanggungjawaban pidana.
Perlu dibentuk tim.
Pencari fakta independen.
Untuk menangani kasus ini?
Di Lapas Kelas.
Informasi yang kami dapatkan.
Klarifikasi juga ke Bu Rika.
Dari petugas lapas.
Pemakaian instalasi listrik.
Perlu ada TPF?
Kalau ada masalahnya.
Nah, karena itu.
Menjadi sangat penting.
Keberadaan tim independen, apa tadi namanya, tim yang menyelidiki ini.
Dan ini tidak hanya untuk kasus kebakaran lapas Tangerang saja kalau menurut saya.
Tapi juga di lapas-lapas lain gitu.
Mesti apa namanya, apa yang terjadi di Tangerang saya kira juga bisa terjadi di lapas-lapas yang lain.
Apalagi umpamanya itu tadi soal memilih ada suap mengenai tempat sel dan sebagainya.
Nah itu saya kira juga fenomena yang sama di semua lapas.
Karena itu ya perlu menurut saya.
Jadi nanti tim ini memperbaikinya tidak melulu soal perbaikan lapas Tangerang.
Tapi sistem lembaga, sistem pemasarakatan secara keseluruhan yang harus diperbaiki.
Yang harus dibenahi.
Bu Rika, kalau menurut Pak Fikar perlu ada tim pencari fakta independen.
Karena penyebabnya menjadi banyak informasi yang kami dapatkan.
Ada masalahnya ini banyak sekali yang menjadi faktor penyebab kebakaran.
Ada pungli iuran di petugas lapas.
Kemudian adanya pemakaian kelebihan instalasi listrik.
Ini sudah diselidiki, sudah diketahui oleh Ditjenpas?
Saya kembali mengenai overcrowding.
Di pemasyarakatan, di lapas, rutan.
Tapi memang itu masih terjadi.
Pertama, pelaksanaan pembinaan, pelayanan, dan perawatan.
Tentunya dengan overcrowding semuanya tidak optimal.
Terkait dengan ya itu solusi yang salah satu.
Kami kali.
Adalah mengurangi tingkat overkapasitas.
Belum lagi ditambah dengan tidak seimbangnya.
Petugas dengan warga binaan.
Karena petugas kita tidak secara yang menjaga pengamanan.
Tapi petugas yang melaksanakan pembinaan.
Petugas pelaksana pelayanan dan perawatan.
Jelas pungli itu jelas disampaikan pimpinan kami.
Sudah juga diarahkan dalam surat edaran dan lain.
Itu jelas adalah salah.
Artinya sudah ada juga nomor pengaduan.
Apabila ada sangat transparan.
Apabila ada fungsi ataupun hal sejenisnya.
Silahkan laporkan kepada kami.
Apakah warga binaan terlibat?
Tadi ini kan ada Pak Abdul Fikar hukum pidana.
Semuanya kan tentunya harus ada bukti. Ya.
Kami sangat sangat sekali, sekali.
Apabila masyarakat melapor kepada kami.
Adanya pungli tersebut.
Tentunya laporan ini.
Laporkan kepada kami.
Anaknya sendiri harus ada sanksi.
Kan pakai telepon.
Kami sangat terbuka.
Ada sanksi untuk itu.
Artinya apa, Mbak?
Untuk mengurangi permasalahan-permasalahan di masyarakat.
Bukan, ini juga bukan.
Kalau sudah tahu itu salah, jangan difasilitasi.
Apabila ancaman, sampaikan kepada kami.
Bukan untuk perbaikan.
Katanya sistem pelaksanaan proses pemasyarakatan.
Karena yang paling penting adalah kami melaksanakan pembinaan.
Di mana kami akan kembalikan warga binaan.
Tadinya bersalah, bersalah secara hukum.
Kembali ke masyarakat menjadi pribadi yang siap.
Masyarakat dari kesehatan dan juga mandiri.
Kepribadian juga. Oke.
Kita tunggu nanti bagaimana hasil penyidikan dari aparat kepolisian.
Atas kasus kebakaran di Lapas Kelas 1 Tangerang, Banten.
Betul-betul ada pelaku yang ditetapkan sebagai tersangka.
Untuk dimintai pertanggungjawaban yuridis.
Seperti tadi yang disampaikan oleh Pak Abdul Fikar Hajar.
Pakar Hukum Pidana Universitas Trisakti.
Dan sudah ada pertanggungjawaban yang dilakukan juga oleh pihak Kemenkumham.
Seperti yang disampaikan oleh Bu Rika Aprianti.
Kabag Humas dan Protokol Ditjenpas Kemenkumham.
Terima kasih sekali dua orang narasumber.
Yang sudah bergabung sore hari ini untuk berdiskusi.
Bu Rika dan juga Pak Fikar.